Dinamika ekonomi global dipengaruhi kondisi di Amerika Serikat yang menyebabkan gejolak tersendiri terhadap perekonomian negara lain, salah satunya Indonesia.
Memprioritaskan stabilisasi kondisi ekonomi jangka pendek dengan mendorong pertumbuhan jangka menengah dan panjang.
Sejumlah tantangan harus dihadapi bos Bank Sentral Perry Warjiyo dalam menjalankan tugasnya.
Apakah Perry Warjiyo akan menjawab tantangan dari Menteri Keuangan Sri Mulyani dalam menjalankan tugas Bank Indonesia untuk stabilisasi ekonomi?
Kami akan mengulasnya dalam gejolak ekonomi global terhadap fundamental ekonomi Indonesia.
Kita lihat fundamental ekonomi Indonesia terlebih dahulu.
Di sini untuk tren rupiah terhadap dolar Amerika Serikat yang pelemahannya sudah berlangsung sejak bulan Februari tahun 2018 ini.
Kita lihat kita sempat mencapai titik psikologis baru, yaitu di level 14.
Kemudian titik terendah kita ada di 14.209 yang ini jatuh pada tanggal 23 Mei.
Menanggapi hal ini, kemudian Bank Sentral Bank Indonesia baru saja menaikkan.
Nah, di sini kemudian langkah Perry Warjiyo untuk menaikkan suku bunga acuan BI 7 Days Reverse Repo Rate ternyata memang benar mampu mengerek.
Nilai tukar rupiah kita kembali ke level psikologis 13.896 pada 31 Mei kemarin begitu, dan diikuti dengan deposit dan juga lending facility.
Bi 7 Days Reverse Repo Rate ini memang selalu ditetapkan oleh Bank Sentral, dalam hal ini Bank Indonesia, untuk mengontrol inflasi yang ada di Indonesia.
Kemudian BI menaikkan BI 7 Days Reverse Repo Rate ini melihat fundamental ekonomi dan juga melihat gejolak.
Gejolak eksternal yang sedang terjadi di dunia begitu.
Ini melihat bahwa bagaimana proyeksi pertumbuhan ekonomi Amerika Serikat begitu.
Amerika Serikat lagi-lagi menjadi negara adidaya yang kemudian mengontrol seluruh mata uang di dunia begitu.
Tidak hanya rupiah saja.
Yang anjlok pada saat itu di 14.209, tapi juga mata uang-mata uang negara-negara lain di kawasan Eropa maupun juga di Asia juga ikut anjlok begitu.
Memang sayangnya rupiah menjadi salah satu yang mengalami penurunan paling dalam di zona kawasan Asia.
Kemudian pada saat Bank Indonesia yang telah dipimpin oleh Perry Warjiyo, Gubernur baru Bank Indonesia, kemudian menjabat dan langsung menaikkan BI 7 Days Reverse Repo Rate ini.
Dan juga diikuti dengan proyeksi ekonomi Indonesia yang semakin membaik.
Begitu inflasi kita masih.
Berada di kisaran 3,4%.
Begitu, ini masih di bawah proyeksi Bank Indonesia yang 3,5 plus minus 1%.
Artinya memang masih inflasi kita masih baik begitu dan masyarakat diimbau begitu BI tidak cemas.
Karena fundamental rupiah, fundamental ekonomi kita masih kuat begitu.
Ditopang dengan proyeksi-proyeksi ekonomi yang dimiliki oleh Indonesia.
Kita ke slide selanjutnya, lalu bagaimana dengan realisasi APBN di tahun 2000?
Kita catat di sini per akhir kuartal 1 2018. Kita lihat.
Dari kinerja konsumsi pemerintah yang 2,73% lebih baik dari periode yang sama 2017, yaitu di 2,69%.
Kalau kita lihat selanjutnya adalah kinerja perekonomian Indonesia di triwulan 1 yaitu naik 5,06%.
Yang lebih tinggi dari periode yang sama 2017 sebesar 5,01%.
Konsumsi pemerintah dan juga kinerja perekonomian Indonesia di sini mendorong proyeksi pertumbuhan ekonomi kita.
Dan juga mendorong bagaimana tingkat konsumsi pemerintah dan juga masyarakat yang kemudian mengekor terhadap penguatan produk domestik bruto yang kita miliki.
Kalau konsumsi masyarakat meningkat, otomatis nantinya pertumbuhan ekonomi kita semakin baik begitu.
Dan yang diharapkan adalah inflasi tetap terkontrol.
Kalau kita melihat nanti bagaimana konsumsi masyarakat, pastinya di bulan suci Ramadan dan juga Lebaran ini konsumsi masyarakat akan semakin meningkat begitu.
Dan ini akan mendorong inflasi dan juga peredaran uang.
Maka dari itu salah satu langkah yang dilakukan.
Oleh Bank Indonesia untuk mengontrol inflasi adalah menaikkan suku bunga Bank Indonesia BI 7 Days Reverse Repo Rate.
Agar inflasi tetap terkontrol begitu dan tidak menyebabkan pelemahan mata uang rupiah lebih dalam lagi.
Kita lihat selanjutnya bagaimana realisasi APBN 2018 ini dari sisi pendapatan atau belanja pemerintah.
Kita lihat di sini pada kuartal 1 2018 realisasi untuk pendapatan negara sudah sebesar 527,82 triliun.
Kemudian kita lihat realisasi belanja negara.
Untuk realisasi belanja negara ini sampai akhir April 2000.
Ini sudah mencapai 582,94 triliun.
Sementara untuk realisasi defisit APBN ini 55,12 triliun.
Terhadap PDB kita.
Ini yang menarik lagi.
PDB kita masih Bank Indonesia dalam hal ini.
Ini artinya untuk rasio utang terhadap PDB kita ini masih dalam batas yang wajar.
Artinya produk domestik bruto dan juga pinjaman utang luar negeri yang dimiliki oleh Indonesia ini.
Masih digunakan untuk sektor-sektor yang produktif.
Begitu untuk di Indonesia untuk pembangunan dan juga infrastruktur untuk menggenjot pertumbuhan ekonomi.
Investment grade artinya masih layak investasi untuk investasi asing maupun domestik.
selain smp juga
selain smp juga
Ada Fitch Ratings, lembaga pemberi rating lainnya.
Fitch Rating di sini juga memeringkati rasio utang terhadap PDB kita yaitu triple B.
B artinya masih investment grade atau layak investasi.
Ini artinya memang proyeksi pertumbuhan ekonomi kita masih baik ya kalau kita melihat bagaimana pertumbuhan PDB terhadap produktivitas kinerja belanja negara.
Artinya ini masih ada sekitar sekarang bulan Juni, berarti masih ada 6 bulan lagi untuk menakar.
Di sini angka ekspor masih disoroti masih kecil begitu.
Kalau kita melihat bagaimana pengetatan tarif perang dagang yang diberlakukan oleh Amerika Serikat.
Tiongkok. Yang terbaru, Amerika Serikat menetapkan tarif impor bagi Uni Eropa, Kanada, dan juga Meksiko.
Ini nantinya akan.
Mempengaruhi ekspor di mana nantinya negara-negara Tiongkok, Uni Eropa, Kanada dan juga Meksiko nanti akan memperketat begitu.
Bagaimana ekspor-ekspor yang masuk ke negaranya.
Dan juga sebenarnya yang bisa diambil positifnya adalah kita juga bisa menjadi negara transfer atau transit dari negara-negara tadi, Tiongkok.
Yang kemudian bisa mengirimkan barang-barangnya dulu ke Indonesia, lalu Indonesia mengirimkan ke Amerika Serikat.
Begitu gejolak perang dagang.
Kemudian juga bagaimana kita lihat bahwa Amerika Serikat yang menarik diri dari kesepakatan Iran yang menyebabkan OPEC atau Organisasi Minyak Dunia ini.
Kemungkinan tidak akan mengirimkan 1 juta barel minyak lagi ke anggota-anggotanya.
Ini menyebabkan nilai tukar rupiah juga terkerek begitu harga minyak.
Kalau kita lihat juga gejolak geopolitik yang ada di Suriah, kemudian juga ada krisis politik yang ada di Italia.
Semuanya ini terkonsentrasi kemudian akhirnya bisa memberikan sentimen sentimen negatif terhadap pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Kalau kita lihat pertumbuhan ekonomi kita yang masih sesuai dengan proyeksi dan juga bagaimana langkah-langkah Gubernur Bank Indonesia untuk menstabilkan nilai tukar rupiah.
Begitu kita masih bisa mengatakan bahwa Indonesia masih berada di on the track.
On the track untuk mewujudkan proyeksi-proyeksi ekonomi ke depannya lebih baik lagi.